Selalu melihat ke bawah tuh. Alhamdulillah kita cuma begini masih ada di.
Alhamdulillah kalau kita bisa makan, bisa mencukupi kebutuhan anak-anak.
Itu sudah bersyukur sekali.

Beli dua. Yang mana? Aduh, Bu, sudah di tengah pasar begini pengen ke toilet.
Boleh anterin saya nggak, Bu? Saya nggak tahu tempatnya.
Ham, tunggu, tunggu, tunggu itu. Saya mau ke toilet dulu ya sama mama ya. Itu awas jatuh tuh.
Bayar ko. Coba sana. Iya.
Bapak? Bapak.
Ambil ki kah? Ambil apa?
Tiga. Terus tidak bayar. Enggak.
Ilham merasa kaget.
Terus ada rasa takut juga.
Terus gimana kita pindah pasar atau
Kita pulang aja, dia nggak bisa jawab gitu. Jadi.
Mungkin kaget, takut gitu ya.
Nggak bisa, nggak tahu mau ngapain.
Kejadian ini hanyalah salah satu yang harus
Muhammad Ilham Al-Qadri Jumaking.
Atau yang akrab dipanggil.
Setiap membantu ibunya berjualan.
Bocah berusia 9 tahun itu.
Terpaksa menanggung resiko.
Atau lebih tepatnya.
Sudah terbiasa menghadapi bahaya.
Dipalak preman pasar.
Sumarni ibunya juga tak punya.
Ia hanya bisa menenangkan anak ketiganya itu.
Agar tabah dan kuat.
Tetap mencari rupiah.
Dari tiap gulali.
Yang bisa dijual di pasar.
Sore ini memang benar-benar bukan.
Hari keberuntungan kami.
Pasar lebih sepi.
Hanya Rp25.000.
Yang berhasil didapat.
Yang dijual
Tapi berapapun uang yang berhasil.
Tetap membuat Bu Sumarni dan Ilham.
Selain untuk dibelanjakan kebutuhan sehari-hari.
Sumarni butuh pengeluaran besar.
Untuk anak keempatnya.
Yang berkebutuhan khusus.
Bermula saat berusia 10 bulan.
Ia mengalami panas tinggi.
Naila sepenuhnya lumpuh.
Tak bisa bicara.
Kondisi itu berbarengan.
Saat Sumarni juga sedang mengandung.
Oh gitu ya, lama ya.
Hingga kini menginjak usia 7 tahun,
Naila masih terus membutuhkan.
Yang memakan waktu, tenaga,
Dan tentu biaya.
Yang tidak sedikit.
Dibuat.
Ini.
Iya.
Harus dikasih ini.
Ini siapa yang buatkan?
Bapaknya. Karena kalau biasa kan jatuh.
Supaya dia tidak bisa ke mana-mana.
Sampai jatuh gitu kejadian.
Ya, menangis histeris.
Kalau goyang sedikit itu pasti takut nih.
Jadi nggak keguling gitu.
Iya. Karena dia tabentur kepalanya di anu.
Tidak mungkin sakit di dalam ji.
Kondisi keluarga yang serba kekurangan ini.
Membuat Ilham paham betul.
Dengan ekonomi keluarga.
Dan berusaha membantu.
Kenapa kok mau bantuin mamahnya?
Pengen.
dia sudah tua
jadi saya mau bantu
Bentar ya.
Te mami.
saya mau bantu
Saya mau bantu.
Kamu kasihan sama mama.
Karena harus jaga adik sendirian.
Kita selalu melihat ke bawah tuh.
Cuma begini masih ada di bawah.
Terus menu.
Selalu mensyukuri.
Kalau kita bisa makan.
Itu sudah bersyukur sekali.
Masih banyak orang di luar sana.
Masih butuh ini.
Siang hari menjelang
Anak-anaknya pulang sekolah.
Sumarni mulai menyiapkan dagangan.
Gulali ini dibuatnya sendiri.
Dari bahan-bahan sederhana.
Dan pewarna makanan.
Pekerjaan ini dipilihnya karena bisa dilakukan di rumah sambil mengawasi Naila.
Terlebih dengan menjual gulali, membuat Sumarni bisa membantu orang lain.
Kalau tusuknya ini berarti apa, Bu? Beli di orang? Beli bambu, orang tidak mampu juga sama.
Itu memberi juga.
Saya minta tolong sama dia buatkan bambu.
Meskipun banyak bebannya, Ibu tetap mikirkan orang lain.
Luar biasa sekali. Masih bisa bersyukur.
Iya, selalu situasi bersyukur ya. Sulit seperti ini.
Kita selalu melihat ke bawah tuh.
Alhamdulillah kita cuma begini masih ada di bawah.
Selalu menurut, jadi selalu mensyukuri.
Kalau kita bisa makan, bisa mencukupi kebutuhan anak-anak, itu sudah bersyukur sekali.
Melihatnya memang tampak mudah, tapi tentu jika belum terbiasa, sulit untuk membentuk gulali.
Sepertinya gulali itu memang manis, sepertinya bikinnya hanya sambil duduk. Ya, tapi.
tapi memang butuh kajian ya iya bu
Iya.
Pakai bahan bakarnya.

Lalu dibakar juga.
Karena terkadang ada butiran gula yang terlempar dan beresiko terkena mata.
Terus nggak bisa, Mas.
Memasukkan gulali yang sudah jadi ke dalam plastik adalah persoalan selanjutnya.
Gulali dikemas dengan plastik dan harus diberi udara.
Hingga mengembang agar lebih tahan lama.
Untuk menyegelnya, bagian ujung plastik harus dibakar dan dilekatkan di tusuk bambu.
Tapi ini juga membuat tangan saya berkali-kali terbakar korek api.
Di rumah sederhana di Kelurahan Panampu, Kecamatan Talo, Kota Makassar inilah.
Ilham dan keluarganya tinggal.
Ayahnya, Jumaking, terkadang ikut membantu membuat gulali jika sedang di rumah.
Ia bekerja dan sering keluar kota.
Jumaking dan Sumarni dikaruniai lima anak.
Anak pertama mereka, kelas 2 SMP, belajar di pesantren di Kabupaten Pinrang.
Anak kedua mereka, 1 tahun lebih tua daripada Ilham.
Terkadang ikut bergantian membantu berjualan gulali.
Tak hanya keluarga mereka yang tinggal di rumah ini.
Di dalamnya ada nenek dan tiga orang adik kakak dari pihak Bu Sumarni.
Total 15 orang menghuni rumah yang luasnya hanya sekitar 4 kali 6 meter itu.
Meski hidup dalam himpitan ekonomi, Ilham dan kakaknya Kiram.
Tak pernah absen berangkat ke sekolah.
Kedua orang tuanya sadar pendidikan lebih utama.
Prestasi Ilham di sekolah memang bukan yang paling cemerlang.
Tapi kegiatannya berjualan membuatnya jadi lebih terdepan dalam subjek berhitung.
Kalau pertama dulu dia waktu masih daring.
Karena kan gurunya ke sekolah.
tapi dia masih berhitung
Daring, dia ndak ada HP-nya.
Jadi dia rajin ke sekolah, dia belajar secara mandiri sama saya.
Kemudian anaknya aktif, aktif, rajin sekali.
Biasa belum waktunya menyapu, menyapu, dia suka ini membantu.
Tak punya biaya, membuat Ilham dan Kiram hanya bisa memakai seragam bekas kakak mereka.
Jika ada rezeki lebih, orang tua mereka baru bisa mengangsur, membeli sedikit demi sedikit seragam baru.
Namun bagi Ilham dan Kiram, seragam lusuh bukan alasan untuk malas ke sekolah.
Dengan senyum lebar dan semangat yang ditebar, mereka enggan berhenti untuk meraih mimpi.
Dia ulang tahun dia.
Kegedean nggak? Enggak lah ya. Oke.
Dilarang buang sampah sembarangan ya. Waktu bermain Ilham di masa kanak-kanaknya sungguh terbatas.
Tak ada hari libur bagi bocah ini. Waktunya tersita untuk membantu orang tuanya, mengurus adiknya, dan berjualan gulali. Untuk itu tim Berbuat

Kami mengajak mereka berkeliling menikmati Pantai Losari.
Meski lahir dan besar di kota Angin Mamiri.
Mereka tak pernah sekalipun berwisata ke Pantai Losari yang menjadi ikon wisata Kota Makassar.
Senang sekali rasanya hati saya.
Melihat kaki-kaki mereka berlarian bebas di kawasan Pantai Losari.
Terkadang, hiburan memang tak selalu harus memakan biaya besar.
Melihat laut lepas di sisi barat sambil bermain cukup menjadi pengobat jenuh.
Tak cukup di situ, kami juga masih punya kejutan lain untuk mereka.
Hadiah untuk anak-anak baik yang tulus berkorban demi keluarga.
Buat sekolah, Ilham sama kakak Kiran butuhnya apa?
Sudah jelek ya.
Buat nanti naik kelas ya.
Belum ada bajunya lagi.
Oke, kita mau cari.
Kayaknya juga sudah tambah besar.
Nggak cukup ya.
Yang di rumah seragamnya.
Buat kelas 5, buat kelas 4 ya.
Banyak memang.
Hanya seragam, sepatu, serta keperluan dasar untuk sekolah mereka.
Tapi melihat ekspresi riang Ilham dan Kiram,
Membuat hati saya tak kalah girang.
Lagi ini. Senyum.
tadi saya ajak jalan jalan
Melihat dua anak lelakinya punya seragam baru.
Kami juga tak lupa membelikan keperluan adik bungsu mereka, Akila.
Yang akan masuk SD tahun ini.
Serta sedikit kebutuhan untuk Naila.
Buat kalau satu dus biasanya habisnya bisa berapa lama, Bu?
Kalau udah segini biasa 2 hari.
Biasa dibantu sama Akila juga.
Oh, karena berdua sama-sama minum susu.
Jadi kebutuhannya banyak sekali ya, Bu.
Butuh susu seperti ini ya.
Popoknya buat Naila.
Betul ya yang ini ya, Bu?
Ya mudah-mudahan lah.
Ini kan kebutuhan yang pasti ya, Bu.
Karena belum bisa.
Berarti buang air sendiri masih belum bisa.
Sehari harus butuh berapa, Bu, popok seperti ini?
3-4 dalam satu hari.
Jadi dua ini kebutuhan yang paling Paling utama dan sepertinya biayanya paling besar ya, Bu. Iya, paling utama.
Ya mungkin tidak seberapa yang kita belikan.
Tapi mudah-mudahan pas untuk kebutuhan anak-anak ya.
Terima kasih banyak.
Iya, makasih banyak.
Sini aja.
terima kasih mbak
Makasih dek.
Makasih banyak dengan.
Makasih banyak.
terima kasih banyak bu
terima kasih banyak bu
terima kasih banyak
Selalu ya. Iya.
selalu keluar sehat sehat selalu ya

Senang sekali bisa main ke sini.
Main lagi ke sini boleh, Bu?
Sudah merepotkan berapa hari.
Ya enggak apa-apa.
Iya, jadi punya keluarga baru.
Di usianya yang masih sangat muda.
Ilham telah menghadapi kerasnya kehidupan.
Bocah ini bekerja dalam diamnya.
Merelakan masa kecil.
Ilham adalah satu lagi contoh kisah.
Pukulan hidup yang memaksa dewasa lebih cepat.
Tapi tak ada satupun manusia.
Yang dibiarkan terbawa arus.
Tanpa diberi kekuatan oleh sang pemilik kehidupan.
Untuk melawan gelombang kesulitan.